Kita ke informasi selanjutnya, Menteri Pendidikan dan Kebudayaan Nadiem Makarim mengatakan salah satu penyebab turunnya produktivitas adalah kualitas dan etos kerja sumber daya manusia yang tidak kompetitif.
Permasalahan sumber daya manusia menurut Nadiem Makarim terletak pada unsur soft skill yang dimiliki.
Banyak pekerja berusia muda tidak memiliki etos kerja yang mumpuni, kurang disiplin, dan tidak mampu mengambil keputusan secara mandiri.
Nadiem menambahkan bila perusahaan atau organisasi memperkerjakan karakter seperti ini, maka dapat menimbulkan inefisiensi dan masalah yang kompleks dan berujung dengan turunnya produktivitas. Kemerdekaan di setiap jenjang. Sama juga dengan sekolah. Anak-anak muda kita pada saat masuk.
Dalam pekerjaan, kalau kita rekrut langsung dari sekolah atau mungkin baru satu tahun dari sekolah, semuanya sama komplainnya. Boleh ya saya tebak ya? Nggak bisa komunikasi yang baik. Skill-skill kolaborasinya kurang baik. Dia nggak tahu cara kerja sama, cara kerja kolaborasi.
Kurang baik dari sisi disiplin diri.
Datang tepat waktu, apa yang dia bilang dia follow up, apa yang dia janji dia kerjakan.
Ketiga, nggak bisa berbuat keputusan secara mandiri.
Semuanya harus serba disuruh.
Nggak bisa mengambil keputusan dan melakukannya.
Problem secara independen.
Yang ketiga, tidak bisa berpikir kritis dalam arti mengases dirinya.
Kalau melakukan sesuatu apa pro-nya, apa con-nya.
Ini semua sama.
Benar-benar dari pekerja rumah tangga sampai software engineering sampai VP dari suatu perusahaan.
Semua isu-isu yang kita ada adalah soft soft skill itu.